Keputusan Presiden mencabut larangan ekspor minyak goreng pada Senin 23 Mei lalu.
Tampaknya belum berpengaruh terhadap harga minyak goreng di pasar domestik.
Di Pasar Gudang Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten.
Harga minyak goreng Selasa siang masih berada di kisaran Rp25.000 per liter.
Sementara minyak goreng curah berada di kisaran Rp16.000 per liter.
Harga itu berada di atas target pemerintah yang menetapkan harga eceran tertinggi minyak goreng curah sebesar Rp14.000 per liternya.
Sementara itu, dalam rapat dengar pendapat bersama Komisi 7 DPR RI Selasa siang,
Dirjen Agro Kementerian Perindustrian Putu Juli Ardika membeberkan.
Penyebab sulitnya menemukan minyak goreng curah dengan harga murah di pasaran.
Salah satunya Putu menilai masyarakat belum percaya bisa menemukan minyak dengan harga sesuai harga eceran tertinggi.
Yakni Rp14.000 per liter, sehingga turut dimanfaatkan oleh pengecer maupun pedagang untuk mendapatkan keuntungan.
Jadi masyarakat masih belum confident bahwa minyak itu ada.
Sehingga inilah yang dijadikan kesempatan oleh pengecer, retailer.
Ya, untuk.
Kalau memang mau dibeli 17.000, kenapa saya jual 14.000?
Untuk mengatasi persoalan minyak goreng yang tak kunjung usai.
Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengaku.
Diberi wewenang baru oleh Presiden Joko Widodo untuk mengendalikan harga dan mengontrol distribusi minyak goreng.
Saya sebenarnya hanya membantu.
Jadi apa yang dibuat oleh teman-teman yang lain saya kira sudah bagus.
Saya hanya memoles sedikit-sedikit aja.
Dan tadi kalau data yang tadi sih lihat angka semua udah baik.
Jadi supply tidak menjadi isu lagi.
Kemudian tinggal masalah distribusi kita awasi ekspor.
Tadi saya baru juga lapor Presiden, sudah kita buka.
Dan kita bisa tingkatin cepat kalau nanti confidence dalam ini sudah jalan.
Namun langkah Presiden yang kembali menugaskan Menko Luhut untuk mengurus kisruh minyak goreng.
Justru mendapat kritik dari anggota DPR.
Pak Luhut luar biasa.
Kepercayaan Pak Jokowi.
Minyak goreng juga diurus.
Ayo, pemerintah betul-betul kerja.
Monggo tunjuk siapa saja.
Sesuai tupoksi lebih bagus.
Mardani menambahkan, keputusan Presiden menugaskan Luhut dalam mengurus kisruh minyak goreng adalah hak prerogatif Presiden.
Namun hal itu berpotensi.
Merusak suasana kerja di kabinet.
Tim Liputan CNN Indonesia.